Neni Marleni sudah hampir 2 pekan menjalani isolasi mandiri di rumahnya. Kita sempat isuin kena COVID.
Warga perumahan Keteguhan Bandar Lampung ini terpapar COVID-19.
Setelah menjalani vaksinasi tahap kedua sepekan sebelumnya.
Wanita berusia 40 tahun ini hanya mengalami gejala ringan.
Seperti kehilangan indera perasa dan penciuman.
Selama isolasi mandiri, Neni tidak melapor ke Satgas Penanganan COVID-19 Kota Bandar Lampung.
Dirinya enggan melapor karena trauma dengan stigma dari masyarakat.
3 bulan yang lalu, Neni dan keluarganya pernah dikucilkan oleh masyarakat di lingkungan tempat tinggalnya.
Hanya karena diduga terpapar virus COVID-19.
Saat itu semua tetangga menjauhi keluarganya.
Akibatnya, warung kecilnya yang berada di rumah juga tidak ada pembeli.
Padahal setelah menjalani tes PCR, semua keluarganya tidak terbukti terpapar COVID-19.
Trauma inilah yang membuat tidak mau melapor.
Saat dirinya benar-benar tertular virus COVID-19.
Saat ini kondisi ibu empat orang anak tersebut sudah hampir pulih.
Sementara suami dan keempat anaknya negatif COVID-19.
Sebelumnya ya, kita sempat diisuin kena COVID. Sempat sama aparatur sini. Nah, dari situ warga kita dikucilkan sampai ibarat kasar katanya ada trauma tersendiri untuk anak-anak kita.
Sedangkan kita ini kan hidup dari berjualan.
Adanya masyarakat yang tidak melapor saat isolasi mandiri ini.
Dibenarkan Ikatan Dokter Indonesia Cabang Bandar Lampung.
Dari hasil konsultasi online yang dibuka,
Ada beberapa masyarakat yang tidak melapor.
Sayangnya, IDI Bandar Lampung tidak memiliki data resmi.
Terkait jumlah pasien isoman yang tidak mau melapor.
Keengganan masyarakat untuk melapor.
Dikarenakan takut mendapat stigma buruk.
Adanya pasien isoman yang tidak terdata ini.
Menyulitkan dalam proses penelusuran kasus oleh petugas.
Kita tidak bisa momentum untuk menyelesaikan COVID ini dengan.
Cepat juga jadi kurang maksimal ya, karena kalau mereka jadi menutup diri misalnya.
Kan, kemudian tidak melaporkan.
Tapi kan misalnya di sewaktu-waktu mereka kan.

Yang dia butuhkan sehingga keluar, sementara orang di luar nggak tahu ini status keluarganya karena dia tidak melaporkan. Nah, itu kan akhirnya di luar misalnya dia berkontak sama orang-orang yang penuh resiko dan sebagainya, yang ada komorbid, sehingga gampang menularkan.
Pemerintah Provinsi Lampung sudah melakukan himbauan.
Bagi masyarakat yang menjalani isolasi mandiri untuk melapor.
Keengganan masyarakat untuk melapor saat isolasi mandiri.
Juga menyebabkan pertolongan bagi pasien.
Menjadi terlambat.
Tidak jarang mereka datang ke rumah sakit.
Sudah dalam kondisi berat sehingga tidak tertolong.
Saat menjalani perawatan.
Nah, kalau yang orang tua kena,
Itu risikonya lebih tinggi ya Pak Dokter ya?
Karena tubuhnya sudah lemah, mungkin juga ada komorbid.
Ada diabetes, ada darah tinggi, itu lebih mudah dia terkena.
Dan sebagian dari masyarakat itu tertutup, Pak.
Dia nggak langsung lapor gitu ya.
Dia di rumah saja, dirawat seadanya.
Akhirnya menyebar ke keluarga yang lain.
Hingga Rabu malam, pasien terkonfirmasi positif COVID-19 di Lampung.
Mencapai 43.397 orang.
Angka kasus harian COVID-19 hari ini sebanyak 229 kasus.
Sudah menurun dibandingkan awal penerapan PPKM level 4.
Yang sempat mencapai puncak kasus harian.
Yakni sebanyak 717 kasus pada tanggal 4 Agustus.
Sementara pasien yang dinyatakan sembuh.
Sebanyak 35.127 orang.
Sebanyak 3.180 orang meninggal akibat COVID-19.
Sugianto Andi Surahman, Lampung.